Kapan ya dia bebasnya?
Gue juga gak tahu.
Gue udah coba telepon ke nomornya tapi gak diangkat-angkat.
Gue cuman penasaran aja.
Penasaran apa penasaran?
Gak ada, Pak, Mak.
Kalau sampai aku telat bisa batal ini penghargaannya.
Itu kan si Rompis.
Kok udah keluar dari penjara sih?
Ya sudah, Roman.
Tak usah pikirkan kami lah.
Nanti kami cari cara lain.
Gak usah lah, Pak. Udah.
Norak banget sih dandannya.
Orang kampung dasar.
Pasti lagi nunggu kendaraan umum tuh.
Gak usah lah, Pak. Udah.
Terlalu banyak berpikir kau.
Syukur lo gak dapet dapet.
Terus berhasil kita gagalin.
Yang setiap hari lo jahatin.
Tapi nanti bapak naik apa?
Kalau sampai tak jadi kau dapat penghargaan itu.
Aku pukul kau nanti.
Gue gak nawarin dua kali.
Kebetulan ada temanku.
Bapak naik ini aja.
Terima kasih ya, Dek.
Nanti Tuhan akan balas budi.
bikin lebih baikmu ini
Ya.
Ini gue udah mau telat nih.
Salib kek tuh.
Ngebut kek apa kek?
Ah, lu berisik banget sih.
Untung gue tebengin lu.
Lo sendiri tau kan?
Penghargaan itu penting buat gue.
Lo itu berjasa banget, tau gak?
Tentang si Roman di kantor polisi.
Dan hari ini.
Si Roman bakal terancam batal dapat penghargaan itu.
Lu jangan bilang sama Sam dan temen-temennya.
Lu nyantai aja.
Bukannya itu si Roman ya?
Iya, biar Devon percaya.
Udah sendiri aja.
Thanks ya, Rey.
Ingat ya, ini pertama dan terakhir.
Tinggi kali ini motor.
Pak, biar aku saja yang parkirkan.
Kita tunggu Roman dulu lah.
Tinggi kali ini.
Bagus sekali ini.
Sekolah Oman, sekolah anak kita.
Pak, Mak, aku harus masuk duluan.
Aku harus ke ruang guru.
Aku harus laporan kalau aku ternyata sudah sampai.
Iya, ya, cepatlah.
Jangan lupa bilang sama gurumu.
Kalau sampai batal penghargaanmu itu.
Aku acak-acak sekolah ini.
Seperti waktu aku SD dulu.
Bapak SD pun sudah ajak-ajak sekolah.
Ya sudah.
cepat cepat cepat aku masuk
Pak, aku ini bangga kali jadi mamanya Rohman.
Ternyata sekolahnya mewah.
Anak kita, Pak, anak kita sekolahnya seperti ini.
Tapi aku tiap hari kau lihat tak pernah kau puja.
Biarpun aku tak pernah memuji Bapak.
Tapi bapak itu selalu saja di hati aku.
Soal Roman di kantor polisi itu bener gak sih?
Kasian juga ya dia.
Tapi gue yakin itu semua pasti salah paham.
Karena dia gak mungkin kayak gitu.
Kapan ya dia bebasnya?
Gue juga gak tahu.
Gue udah coba telepon ke nomornya tapi gak diangkat-angkat.
Penasaran apa penasaran?
Ini beneran lo?
Siapa bilang Justin Bieber?
Kok lo ada di sini, Man?
Katanya lo ditahan.
Iya, tadi pagi gue udah bebas.
Gue duluan ya.
Mau ke ruang guru.
Roman kok gak bilang sih sama gue kalau dia udah bebas?
Dia tuh nganggep gue apa sih?
Aduh, panas ya.
Sepertinya Roman tidak akan datang.
Penghargaan untuk Roman batalkan saja.
Selamat pagi, Pak.
Bukannya kamu ada di
Pagi ini saya dibebaskan.
Karena saya terbukti tidak bersalah.
Dan penjahat yang aslinya sudah tertangkap, Pak.
Syukurlah ibu seneng dengernya.
Bu, saya tetap bisa menerima penghargaan itu kan?
Kami sudah putuskan.
Penghargaan untuk kamu dibatalkan.
Orang tua saya sudah jauh-jauh dari Medan, Pak, datang ke sini, Pak.
Mereka akan kecewa kalau saya tidak jadi menerima penghargaan ini, Pak.
Dan kamu Roman.
Bani tetap bisa menerima penghargaan.
Pernikahan ini. Serius, Pak? Serius. Alhamdulillah ya Allah. Selamat ya, Roman. Ya, terima
Makasih, Pak. Terima kasih, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih ya